Kenapa? Ibu kenapa? Ternyata emang Ratinya. Rati yang disebut semalam sama Bang Muhid. Rati tukang jamu.
Pacar bapak lu. Op bang, op, op. Makasih ya, Bang. Ongkos berapa, Bang? Kenapa lu? Baru.
Tadi bilang udah nggak galau, udah galau lagi. Kasih gua uang jajan, kek. Kan gua udah ngedropin lu tiap hari.
Keluar duit berapa lu?
Lu udah mulai perhitungan lu sekarang sama gua.
Ya kalau sekalian gue berangkat kuliah sih nggak apa-apa.
Nah ini, gue lagi libur.
Sengaja ini gua nganterin elu.
Mama lagi sedih.
Mak ikut sekalian ke sana.
Ada apaan lagi sih?
Buang-buang bensin gua.
Udah nggak pernah ngasih duit bensin.
Ternyata tukang jamu.
Mau nangkep gue nih.
Ternyata emang Ratinya.
Ratih yang disebut semalam.
Radit tukang jamu.
Pacar bapak lu.
Pacar Bang Muhyiddnya.
Kemarin Bapak lu pacaran.
Kenapa tukang
Jamu.
makan di kebun

Ya Allah, Bapak aku banget.
muhidnya mana sekarang
Ada apa, Pak?
Di mari ada anak dua ya.
Iya bener, Pak.
Ada Cika sama Amira di dalam.
Tuh mereka lagi makan coklat.
Pak RW mau coklat juga ndak?
Biar orang tuanya kagak nyariin.
Terima kasih ya Pak RW.
Saya sudah ngasih tahu sama Pak Muhyiddin.
Untuk menjauhi Dek Rati.
Biar nggak geger.
Nasi udah menjadi bubur, Mas.
Ini teh gara-gara istri komandan.
Saya titip pesan sama sampean berdua.
Kalau nanti sampean ketemu sama Dek Ratih.
Kasih tahu dia.
Jangan pacaran sama Pak Muhyiddin.
Paham ya sekarang. Mas Jono memancing di air keruh. Saya mau cari
Ratih dulu. Jangan sampai ketemu sama Mak Noit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ngomong-ngomong.
Pak RW tuh balik jadi hansip lagi. Kagak, Bu.
Semalam kehujanan, batik saya jemur. Oh. Lupa ngangkat, kebasahan. Loh. Emangnya batiknya cuma satu, Pak?
Kagak, Bu. Lebih dari satu. Cuma emang saya jemur semua. Oh gitu. Ya wes kalau gitu. Gini aja, nanti.
Saya bilangin sama Mas Aji supaya Pak RW dibeliin baju batik biar banyak bajunya.
Kagak usah, Bu. Terima kasih. Ibu Puput ada-ada aja. Ya udah, Bu, kalau begitu. Saya
Permisi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Bu. Iya.
enggak nyangka ya si muhyidd
Makanya Mak Minah takut.
Itu si Tina.
Kita ngumpet yuk.
Ntar dia mampir.
Kok tumben ya, Mak, gak mampir?
Untung dia nggak lihat.
Aduh. Untung dia nggak lihat, benar.
Iya, Pak RW.
Kebetulan ketemu di sini.
Tadinya gue mau ke rumah lo.
Ada apa, Pak RW?
Si Amira sama Cika ada di rumah Bu Puput.
Udah bilang kok.
Lu kasih tahu emaknya Cika.
Biar dia nggak kelimpungan nyariin anak.
Udah saya kasih tahu kok, Pak RW.
Baguslah kalau begitu.
Amira juga seneng kok main di sana.
Banyak makanan katanya.
Demen lu ya?
terima kasih pak rw

bicara bicara aku dengan pria
Thank you.
Tempat sepi yang mana?
Kok nggak ada?
Pinter juga Pak Muhyiddin nyari tempat mojo.